Terima kasih Anda masih bersama kami.
Puluhan pelajar yang kedapatan membolos di warung dan warnet Rabu pagi.
Diamankan petugas Satpol PP Kota Surabaya.
Dalam razia itu seorang pelajar menangis dan meronta.
Untuk dibawa ke kantor Satpol PP.
Satu di antara pelajar SMP negeri di Surabaya ini menangis.
Agar tidak dirazia saat petugas Satuan Polisi Pamung Praja.
Mendatanginya di sebuah warung internet Selasa siang.
Namun setelah dibujuk petugas, pelajar akhirnya bersedia.
Untuk ikut ke kantor Satuan Polisi Pamung Praja untuk pembinaan.
Selain pelajar di warung internet, beberapa pelajar juga kedapatan membolos.
Dengan nongkrong di sejumlah warung saat jam pelajaran.
Meski berkelit, semua pelajar yang terjaring dibawa ke kantor Satuan Polisi Pamong Praja.
Dari 6 titik operasi, petugas berhasil menjaring.
Pelajar.
Dalam razia ini, petugas juga menyita dua ponsel milik pelajar.
Yang kedapatan menyimpan video porno.
Razia pelajar pada hari ini itu merupakan tugas rutin dari Satpol PP Kota Surabaya.
Khususnya yang dilakukan oleh tim odong-odong Satpol PP Kota Surabaya.
Untuk meminimalisir anak-anak bolos sekolah dan menjadikan kota Surabaya itu ramah anak.
Sebanyak 10 siswa yang terjaring ini.
Kemudian diminta untuk
Surat pernyataan untuk tidak mengulangi perbuatannya.
Kemudian menyerahkan kepada kedua orang tua pelajar untuk pembinaan lebih lanjut.
Wahyu Pratama, Surabaya.